Aplikasi Peduli Lindungi yang diinisiasi oleh pemerintah sebagai aplikasi tracing COVID-19.
Masih terus menuai keluhan publik.
Lebih dari setahun beroperasi, Indonesia Internet Governance Forum atau IDIGF mencatat.
Setidaknya ada 15 problem teknis dan tata kelola Peduli Lindungi yang mendesak untuk diselesaikan.
Jadi saran kita waktu itu tanggal 8 September, ada banyak opsi yang bisa dilakukan untuk mengatasi masalah itu.
Pertama yang tentu saja yang sangat ekstrim adalah mencabut mandatorinya tadi.
menghilangkan status kewajiban mengunduh aplikasi Peduli Lindungi untuk melakukan aktivitas publik.
Sertifikasi vaksin ini kan tidak harus ditunjukkan melalui PL.
Jadi yang memiliki kewajiban terkoneksi dengan aplikasi PL ataupun API-nya PL adalah pemilik fasilitas umum.
Bukan warga negara Indonesia.
Berdasarkan data Newzoo 2020.
Baru 160 juta penduduk Indonesia yang memiliki ponsel pintar.
Sementara mereka yang tidak memiliki smartphone.
Kewajiban mengunduh aplikasi ini jelas akan sangat menyulitkan.
Merespon hal ini, pemerintah pun mengeluarkan sejumlah manuver baru.
Di antaranya menggandeng sejumlah aplikasi lain untuk memudahkan publik mengakses fasilitas umum.
Bagaimana dengan yang tidak memiliki handphone ya, tidak memiliki ponsel.
Itu di beberapa lokasi seperti bandara, kereta api.
Itu bisa tetap akses ke kereta dan bandara sepanjang sesuai dengan persyaratan dengan menggunakan identitas lain.
Ya, seperti NIK ataupun KTP. Penggunaan Peduli Lindungi ini.
Dengan melibatkan dan kerjasama dengan beberapa platform digital tadi ya.
Saat ini memang sedang dilakukan uji coba sebelum ini nanti secara resmi di launching minggu depan ya oleh Pak Menteri.
Ini kita juga sekaligus untuk
Melihat respon masyarakat terhadap hal tersebut.
Sekaligus juga menguji beberapa sisi yang selalu jadi isu seperti keamanan ya.
Terus dianggap adanya pertukaran data dan lain sebagainya.
Maraknya kasus kebocoran data di sejumlah lembaga negara.
Juga memunculkan kekhawatiran publik atas penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Menjawab keraguan ini, pemerintah memastikan akan memberlakukan sejumlah opsi pengamanan data.
Kemudian yang akan kita berikan kepada aplikasi tadi adalah hanya statusnya saja.
Merah, kuning, hijau, ataupun biru.
Ini, sorry, merah, kuning, hijau, dan hitam.
Nah itu jadi yang akan kita berikan hanya itu.
Dan kemudian itu dalam bentuk token yang terenkripsi ya.
Dan kemudian kita juga membuat semacam fakta integritas ya.
Antar dua pihak bahwa pertama dilarang menyimpan data-data tersebut walaupun hanya cuma status tadi ya.
Jadi itu sudah.
Kita apa namanya, kita pertimbangkan sisi-sisi keamanan tadi.
Hingga kini aplikasi Peduli Lindungi telah diunduh sebanyak 50 juta kali.
Dengan total pemindaian mencapai 60 juta.
Dengan jumlah pengguna yang masif dan perluasan fungsi aplikasi.
Yang kini mencakup tracing, tracking sekaligus treatment.
Pemerintah punya pekerjaan berat.
Tak hanya menyiapkan infrastruktur.
Tetapi juga memastikan data pribadi kita aman dari kebocoran.
Miladia Rahma, Akun Coro, Jakarta.